Radit, udah berhenti, apa-apaan sih?
Ini ada apaan?
Ya Allah, Kak Radit.
Kamu apain sih dari tadi? Hah?
Saya yang dipukul tadi, Bu.
Ah, udah diam kamu. Saya lihat semua kejadiannya.
Itu kan terus.
Kalian ada masalah?
Loh, kok gak kompak sih?
Kalau kalian sudah menikah.
Gak boleh suami ke utara, istri ke selatan.
Kamu kan jarang-jarang makan di tempat kayak gini.
Sam, kamu di mana sih?
Aku butuh kamu.
Yang menipu gurun.
Ku bilang hujan akan turun.
Pantas untuk dimaafkan.
Ku ingin memeluk.
Ku ingin menciummu.
Karena aku udah bohongin kamu.
Dari pertama aku ngeliat kamu.
Ini dia, Bu.
Cowok yang tadi saya ceritain.
Tunggu dulu.
Mas.
Kamu tuh bener-bener anak yang gak tau balas budi.
Apa kata orang tuanya Radit?
Kalau ngeliat kamu jalan sama laki-laki lain.
Tapi besok atau lusa.
Kamu itu harusnya belajar sama teman kamu yang namanya Nunu.
Dikeluarin dari sekolah.
Karena dianggap badung.
Semenjak bokapnya meninggal.
Ibunya mempercayakan Yola ke gue.
Gue saranin lo pergi jauh dari kehidupan Yola.
Oh. Ngantuk gua denger lo ngomong.
Ya Allah, Kak Radit. Kamu ngapain sih, Kak Radit? Hah?
Terserah kamu aja sih.
Jujur aku sih nggak bisa ada di antara kalian ya.
Aku gak mau.
Aku gak mau jadi orang ketiga lah.
Aku sama Radit udah tetanggaan dari kecil.
Dan aku udah anggap dia kayak kakak aku sendiri.
Sebelum papa aku meninggal.
Papa aku nitipin aku ke papanya Radit.
Dan katanya kita berdua dijodohin sama mereka.
Kamu tau gak denger itu?
Yakin bahwa aku nggak bisa sama kamu.
Aku gak pengen.
Kamu jadi anak yang ngecewain orang tua kamu.
Kita nggak bisa ngelanjutin apa yang udah kita bangun.
Kabur, kabur, kabur.
Aduh, sakit banget lagi.
Buru.
Radit pukulin kamu?
Anak buahnya tante yang mukulin kita.
Ini pasti kalian ugal-ugalan kan?
Terus kalian kecelakaan.
Terus habis gitu kalian fitnah Radit, iya kan?
Enggak, Ma. Ini beneran kelakuan anak buahnya Radit.